Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil Menengah bersama Lembaga Pengelola Dana.
Bergulir dan Koperasi Usaha Mikro Kecil dan Menengah.
Mendorong koperasi untuk semakin modern.
Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki.
Membahas terkait modernisasi koperasi saat kunjungannya.
Ke kebun salak kawasan Kapanewon, Tempel, Sleman.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Teten Masduki mengungkapkan bahwa koperasi harus mengikuti
Perkembangan zaman dan modernisasi usaha.
Menteri Koperasi juga mengajak UMKM bergabung dalam koperasi.
Agar memudahkan pemerintah membantu persoalan UMKM.
Namun demikian, koperasi harus meningkatkan pelayanan.
Serta meningkatkan kepercayaan kepada masyarakat. Diarahkan aja oleh LPDP itu.
Bagian dari upaya kita untuk mendorong UMKM-UMKM itu.
Bergabung ke koperasi.
Karena kita ke depan usaha-usaha kecil-kecil perorangan.
Tidak dalam skala bisnis ini saya kira kita harus dorong.
Menjadi dalam skala bisnis, bergabung dalam koperasi.
Ini juga akan memudahkan kami untuk melakukan pembinaan.
Karena sekarang ada 64 juta, kalau satu persatu harus diurus itu berat.
Tapi kalau bergabung dalam koperasi, koperasi yang membina.
Kami perkuat pembiayaan.
Nah, tapi modernisasi koperasi harus dilakukan.